Semburan asap kelabu dari kawah Gunung Agung masih terjadi hingga pagi ini tercatat.
Ketinggian asap mencapai 2.500 hingga 3.000 meter dari puncak kawah.
Kondisi ini juga membuat hujan abu masih terjadi di sejumlah daerah di kawasan Gunung Agung.
Hujan abu vulkanik yang terjadi di seputaran lereng Gunung Agung.
Membuat masyarakat harus berhati-hati saat berkendara.
Karena ruas jalan telah dipenuhi butiran abu vulkanik.
Tidak hanya di badan jalan, material abu ini juga menempel pada kendaraan yang tengah diparkir.
Akibat kondisi ini, sejumlah warga mengaku terganggu aktivitasnya.
Karena mulai merasakan perih di mata dan pernafasan.
Warga terpaksa menggunakan masker saat beraktivitas.
Selain untuk melindungi diri dari material abu.
Juga untuk meminimalisir menghirup aroma belerang yang sudah mulai tercium di sejumlah wilayah.
Bunyinya dari tadi yang keras tadi. Tadi pagi? Pagi jam 5.30 pagi. Terus kalau aroma belerang itu sempat kecium nggak, Pak, sini, Pak?
Kalau bagian utaranya di daerah Linggisan itu.
Karena tadi dapat lewat, ada sedikit. Kenten.
Ini letusan ke di gunung. Nggih. Kadang pada meri-meri.
Dari data tim PVMBG,
Ketinggian semburan abu vulkanik Gunung Agung mencapai 3.000 meter dari puncak kawah.
Dan mengarah ke barat daya.
Nandang Risada Astika, Karangasem, Bali.